Karena itu keturunan dari simbah ataupun bapak dan ibu di Prambanan juga sudah memelihara kuda.
Namun berbeda dengan di Jember, Jawa Timur.
Jadi nanti semua kegiatan tadi itu akan saya sampaikan laporannya, termasuk foto-fotonya dan juga bukti pembayarannya dan lain-lainnya.
Gue kira awal tuh dia orang Indonesia juga.
Tentu akan menarik semua orang ya.